Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Berakhir sudah pertarungan sengit antara tim-tim terbaik voli tanah air.
Surabaya Samator menjadi juara setelah menggulingkan Jakarta BNI Taplus dengan skor telak 3-0.
Sementara di bagian putri, Jakarta Electric PLN juara setelah memenangkan 5 set pertarungan melawan Jakarta Pertamina Energi dengan skor 3-2.
Laga final putra antara Jakarta BNI Taplus dengan tim Surabaya Samator Minggu malam berlangsung sengit.
Dalam laga penuh gengsi tersebut, Surabaya Samator akhirnya menggilas Jakarta BNI Taplus dengan skor telak 3-0.
Strategi yang diterapkan Samator hari ini adalah melakukan blok untuk meredam serangan lawan, baru kemudian melakukan serangan balik.
Strategi ini rupanya berjalan mulus hingga akhirnya Jakarta BNI Taplus tak berkutik.
Skuad kebanggaan masyarakat Jawa Timur itu juga menata diri dan menyiapkan mental sebelum tampil menawan di hari terakhir Proliga 2016 itu.
Sementara di bagian putri, Jakarta Electric PLN berhasil mengalahkan musuhnya, Jakarta Pertamina Energi.
Pertarungan sengit kedua tim itu harus berlangsung 5 set dengan kemenangan 3-2 untuk Jakarta Electric PLN.
Dalam pertandingan ini, pemain terbaik juga berasal dari kedua tim juara, yaitu Aprilia Manganang dari Jakarta Electric PLN, serta Rifan Nurmulki dari Surabaya Samator.